Presiden Joko Widodo menargetkan para atlet yang berjuang di SEA Games bisa menembus ranking dua besar.
Meskipun target ini tidak mudah diraih, Presiden optimis para atlet bisa menorehkan prestasi.
Presiden Jokowi menjanjikan bonus kepada para atlet jika menembus peringkat dua besar.
Namun nilainya tidak sama dengan bonus atlet saat bertanding di Asian Games tahun lalu.
Pada kejuaraan dua tahunan ini, Indonesia mengikuti 51 dari 56 cabang olahraga yang dipertandingkan.
Presiden Jokowi juga berharap besar pada tim sepak bola Indonesia bisa mendapat gelar juara. Kembali kepada Chief de Mission. Reputasi negara.

4 emas diturunkan jadi 45, sekarang kemudian dinaikkan lagi menjadi 60. Jadi cabang-cabang olahraga menyampaikan target itu belum dikeluarkan semuanya. Iya. Artinya yang disampaikan itu inilah target minimal. Saya beri contoh itu tidak dalam target emas, karena kita tahu sepanjang sejarah pasti emasnya didapat oleh Singapura. Target yang disampaikan oleh cabang-cabang olahraga adalah masih target yang minimal, tetapi dalam realisasinya kita akan mendapatkan hasil yang maksimal. SEA Games ke-30 hari ini dibuka, targetnya nggak main-main.
Presiden Joko Widodo meminta kontingen Indonesia menempati posisi kedua. Tentu tidak mudah, namun harapan juga harus dijaga. Apalagi mereka yang berlaga kali ini sebagian besar atlet junior.

Banyak karena satu olahraga ini atau SEA Games itu dimainkan di Filipina. Jadi karena dimainkan di Filipina, jadi memang.
Ada cabang Olimpik yang harus dimainkan, tapi juga ada cabang-cabang tuan rumah yang juga dimainkan oleh Filipina.
Jadi memang ada apa namanya, ada chartnya, cartanya ada seperti itu.
Jadi tuan rumah diizinkan memainkan olahraga.
Sama seperti kita di Asian Games kemarin, kita bisa memasukkan pencak silat sehingga Indonesia bisa melompat.
Tadi Pak Jokowi katakan dari 15 menjadi peringkat keempat.
Jadi ada hal itu yang apa, yang subjektivitas juga termasuk subjektivitas dari referee ataupun wasit ataupun apa.
Tuan rumah itu pasti ada.
Posisi kedua itu kan berarti anggaplah posisi pertama adalah tuan rumah biasanya begitu kan.
Satu itu kemungkinan Filipina, ada juga Thailand. Tapi yang pasti kalau untuk SEA Games biasanya Thailand nomor satu.
Biasanya Thailand nomor satu.
Ini ada kalau misalnya Anda mungkin membayangkan selama ini Indonesia berada di mana sih?
Kami memiliki grafiknya sekarang, perolehan atau posisi Indonesia sejauh ini di SEA Games ya.
Dari 2001 Indonesia ketiga, 2003 ketiga, 2005 kelima, 2007 keempat, 2009 ketiga, naik lagi 2011 yang pertama ini.
Kita tuan rumah ya di sini.
Mas Eko ya, kita tuan rumah.
Lanjut 2013 di Myanmar kita keempat, 2015 di Singapura kita kelima, 2017 nih yang agak turun banget ya.
Sebenarnya nggak turun sih, ada peringkatnya sama, peringkatnya sama.

Tapi kalau dari perolehan jumlah emas itu kan ngedrop banget kalau di 2017.
Tapi 2017 kebetulan saya datang di Kuala Lumpur saat itu.
Memang prestasi perolehan medali di Kuala Lumpur memang cukup meyakinkan.
Tapi itu sebenarnya lagi naik, tapi atlet-atlet itu kan mesti dimatangkan nanti di mereka naik disiapkan untuk Asian Games. Jadi.
Jadi mereka justru mendapatkan matangnya itu atau peak performance itu di Asian Games 2018 kemarin.
Nah, sekarang maka ini berdasarkan perhitungan peak performance, perhitungan juga dari masing-masing induk organisasi, mereka sudah menghitung peaknya nanti apakah dicapai di Filipina.
Mereka ragu ragu dengan itu karena memang itu ada proses tahapan yang mesti dilalui oleh para atlet.
Jadi ketika mereka menargetkan 50 medali emas, saya pikir itu realistis.
Sekarang 60 loh.
Ya, peringkat kelima itu adalah yang realistis sebenarnya.
Tapi ya presiden berhak.
Dong, dia yang teken untuk pengadaan atau pengeluaran dana untuk SEA Games, dia berhak dong.
Sekarang saya minta ranking dua. peringkat kedua Gitu. Ya.
Ya kita lihat saja sementara dengan 60% atlet muda dan memang Induk organisasi juga mengatakan bahwa.
Itu bagus atau tidak sih sebenarnya 60% atlet muda itu?
Darah segar, darah muda gitu.
atau bagaimana sebenarnya memandangnya
Sekarang kita melihatnya short term atau long term.
Kalau long term, misalnya kita melihat untuk tahun depan.
Di Olimpiade di Tokyo atau nanti SEA Games dua ribu.
Itu long term cukup bagus karena atlet-atlet itu yang mereka sekarang sudah dimatangkan di Asian Games, di SEA Games sekarang.
Jadi ketika 2 tahun lagi mereka sudah.
Waktu berlatih lah ya.
Betul, mereka tidak akan panik atau pertama kali.
Tapi mereka sudah dapatkan.
Tapi memang ketika mengirimkan 60% atlet muda ya itu resikonya ya memang.
Peringkat kita jangan berharap peringkat.
Saya sebenarnya kalau melihat SEA Games itu kita melihat sebagai apa, sebagai batu loncatan lah.
Karena sebenarnya tujuan kita itu Olimpik sebenarnya, Olimpiade Mbak Putri.
Jadi kemudian untuk sasaran antara ke Olimpik itu ada Asian Games. Asian Games.
Tapi memang karena waktunya atau timeline-nya itu tidak enak untuk Indonesia.
Jadi tahun depan sudah Olimpiade.
Kemudian tahun depannya lagi 2021.
Kita main SEA Games lagi.
Kemudian akan ke Asian Games.
Jadi timeline tidak enak.
Tapi yang pasti itu harus kita hadapi.
Tapi kalau tadi menjawab pertanyaan Mbak, ketika dengan atlet muda kita berharap banyak untuk mendapatkan mereka.
Menurut saya agak susah.
Jujur saya katakan agak susah.
Tapi itu kan bentuk regenerasi yang memang dibutuhkan oleh Indonesia. Regenerasi.
Regenerasi memang harus dilakukan dan apa yang dilakukan oleh Komite Olahraga Indonesia.
Jadi itu hal yang benar dilakukan.
Jadi menggunakan banyak.
Kalau misalnya kita mau targetnya mau peringkat dua.
Zohri aja dilepas.
Atau Michael Zohri untuk apa di nomor 100 meter diizinkan main.
Tapi memang Palsi melihat bahwa ketika Zohri tampil di Kuala Lumpur.
Memang di Kuala Lumpur cukup bagus.
Kemudian tampil di Asian Games kemarin dia cukup meyakinkan.
Dan di level Asia pun Zohri juga cukup meyakinkan.
Sehingga PB PASI melihat bahwa dengan mengirimkan Zohri ke SEA Games itu sebenarnya tidak bagus juga bagi dia.
Karena dia mengurangi level persaingan dia.
Jadi dia kena.
karena itu makanya pasti berani
Karena sudah di level.
Di levelnya Asia.
Kenapa dia nggak dikirim lagi misalnya ke Eropa?
Mendapatkan lawan-lawan yang sepadan.
Dan dia menuju ke Olimpiade.
Karena Zohri ini punya potensi.
Jadi seperti itu.
Jadi kalau misalnya kita incar peringkat 2 di SEA Games.
Tapi kan di awal memang kita komitmen untuk menjadikan SEA Games di Manila ini sebagai sesuatu untuk memperkuat.
Tahun event ke depan.
Jadi maka dikirimkanlah atlet muda itu.
Bahwa pencapaian prestasi dan regenerasi itu artinya tidak bisa berjalan bersamaan gitu kalau menurut Anda?
Karena memang kalau namanya regenerasi berarti jam terbang seseorang.
Sama seperti kita memasak.
Memasak itu kan makin sering kita masak itu makin kita.
Makin kita menguasai tentang menu makan.
Juga akan terasa.
Sama seperti ketika olahraga.
Taruh di angkat besi.
Angkatan besi sekarang di kelas taruhlah.
Kemudian dinaikkan lagi, dinaikkan.
Dan itu perlu proses.
Olahraga itu di mana pun juga perlu proses.
Jadi itu yang memang ingin diharapkan dalam.
Ada istilah periodisasi.
Satunya peningkatan beban.
Kemudian ada nanti masa.
Kemudian dinaikkan lagi.
Itu bagian dari proses.
Dan atlet Indonesia yang kenapa mereka kirimkan banyak atlet muda.
Karena memang tahapan mereka loadingnya tidak di titik yang terbaik sehingga mereka bisa mencapai.
Ketika memaksakan seseorang untuk melebihi kemampuan dia, itu akan berisiko juga yang cedera.
Jadi kalau itu terjadi, berisiko cedera itu berarti akan.
Hal yang negatif, yang buruk bagi olahraga Indonesia karena dengan memaksakan mereka mendapatkan sesuatu.
Itu akan membuat mereka.
Ini pasti siapa sih tidak mau.
Mendapatkan bonus gede tadi.
Presiden juga mengatakan ada janji bonus.
Walaupun tidak sebesar Asian Games.
Dari 800 atlet Indonesia itu. Kalau misalnya memaksakan diri kemudian cedera akhirnya.
Mempertaruhkan masa depan juga.
Yang kedua juga persiapan mereka sebenarnya gimana? Karena sebelum berangkat ke Filipina mereka didera berbagai macam masalah, entah berbagai macam instansi, ada yang dananya belum keluar atau.
Saya dengar baru saja ada atlet gulat mungkin tidak pergi ke Filipina karena masalah.
Pembiayaan yang tampaknya tidak disiapkan secara betul itu sebenarnya salah satu ironis sebenarnya. Jadi ya kemudian bagaimana kesiapan dari.
Lapangannya ya tentu namanya atlet ketika mereka melakukan adaptasi, mereka mesti melihat, merasakan.
Nyaman dulu.
Aklimatisasi lah istilahnya.
Mereka tidak mendapatkan itu. Dan itu sebagian strategi dari tuan rumah. Indonesia sering melakukan itu juga soalnya.
Mbak Putri.
Mas Eko, jadi kalau menurut Anda target menjadi peringkat 2 SEA Games ini nggak realistis ya untuk melihat dengan kondisi yang dikirim adalah junior?
Oke, oke. Kita
Terlalu berat untuk mencapainya. Baik, nanti kita sekarang jeda, nanti kita lihat, kita bedah mungkin beberapa cabang olahraga mana sih yang benar betul-betul bisa diarahkan menyumbangkan emas. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Masih
Tapi 3 tahun yang lalu saya melihat ketika Sakovic melatih tim Pulau Air Indonesia.
Saya melihat ada nada optimis karena gaya permainan Indonesia memang sangat berubah.
Jadi ketika saya tanya di Kuala Lumpur, Sarkovic katakan. lebih agresif sekarang.
Oke, sekarang kita dapat perak karena kita hanya kalah skor atau agregat dari Singapura.
Dia akan balas di Filipina dan ternyata memang terbukti bahwa Indonesia bisa mendapatkan emas di sana.
Oke, ini ada 27 ya. 27 cabang olahraga unggulan yang mudah-mudahan kita bisa menang.
Bulu tangkis gimana kansnya?
Ya, bulu tangkis sebenarnya cukup kuat karena kita sebenarnya tim sangat kuat.
Junior senior kita cukup kuat, tapi di SEA Games ini untuk tunggal.
Saya dengar Jonathan dan Anthony Sinisuka Ginting tidak bermain.
Oke, keunggulan kita ya.
Cesar Diren yang apa Rustantio yang akan menggantikan dia.
Jadi agak berat, tapi dapat.
Terbesarnya kita kalau bulu tangkis di SEA Games ya Malaysia ya.
Malaysia dan Thailand untuk double.
Untuk ganda campuran.
Thailand saya katakan paling kuat, sementara untuk tunggal dan ganda putri itu Malaysia yang cukup kuat. Cabor olahraga.
Cabor mana lagi yang kira-kira kita bisa dapat emas?
Sepak bola kansnya gimana, Mas?
Sepak bola bisa dapat.
Karena tim U22 ini sekarang dilatih Indra Syafri.
Ini memang tim ini sangat solid sejak awal.
Jadi memang tim ini menurut saya di olahraga.
Solid tuh solid mentally, physically ya kayaknya memang pas banget ya.
Karena pelatihnya juga memang pengalaman menangani mereka.
Dan anak ini juga ditangani dengan.
Dengan metode yang sangat bagus.
Dari persiapan di tekniknya juga bagus.
Sport science-nya cukup cukup bagus.
Jadi saya justru katakan sepak bola sangat berpeluang.
Dan kalau Indonesia bisa dapat emas itu sebenarnya.
Indonesia nggak jadi juara umum, dapat sepak bola dapat emas, itu sebuah prestasi.
Iya, itu pelipur lara lah kurang lebih ya.
Karena terakhir kita melakukan itu juga di Manila juga.
Tapi berapa puluh tahun yang lalu.
Ketika Pak IGK Manila menjadi manajer.
Oh iya, udah lama banget. Masih lama banget.
Kemudian Pulau Air bisa berkan emas.
Karena memang saya mendengar sendiri dari
Pelatihnya memang di Kuala Lumpur dia sangat.
Indonesia sangat berprospek dan sangat memiliki gaya permainan yang sesuai.
Dengan karakter yang dia latihkan.
Tenis punya peluang dapat emas.
Karena kita punya apa?
Ada pasangan ganda campuran di Asian Games kemarin.
Dan juga ada Dila Sukijadi.
Tapi kita juga mendatangkan pemain muda di sana.
Tapi pemain muda di tenis ini punya prospek yang cukup bagus.
Karena mereka sering ikut di turnamen.
Turnamen yang memang mereka tidak.
di beberapa negara ya
Di beberapa negara dan mereka cukup matang.
Bola basket yang beregu agak susah.
Karena Filipina mendatangkan tim terbaik.
Jadi mereka untuk basket ini pasti milik Filipina saya katakan.
Tapi kita punya mendapatkan emas di 3x3.
Mixed putri itu Indonesia punya chance.
Karena peringkat terbaik sekarang adalah Indonesia di Asia Tenggara.
Tapi di bola basket.
Banyak pemain naturalisasi.
Kita bisa baca di situ.
Biar nggak muter.
Voli pantai gimana?
Voli pantai juga punya chance.
Tapi memang Thailand.
Kemarin Asian Games kan dia menang ya? Iya.
Thailand adalah lawan yang harus dilawan atau diatasi oleh Indonesia.
Kemudian saya juga melihat atletik.
Atletik tanpa ada Zohri kita juga nggak terlalu pesimis sih.
Dengan Zohri dan juga ada di lari gawang.
Itu kita juga punya chance ke sana.
Lompat jauh kita juga punya.
Kemudian senamnya agak susah.
Kenapa nih, Mas?
Senam agak susah karena memang persiapannya memang tidak terlalu bagus.
Kemudian peralatannya juga kita tidak terlalu bagus.
Kelihatannya nggak terlalu bagus, Mbak. Ini saya dengarkan.
Plus kemudian ditambah berita yang kemarin lagi kan.
Kemudian ada renang.
Renang cukup berprospek terutama untuk putri.
Karena junior kita dalam 2-3 tahun terakhir mereka sangat berprestasi di kelompok umur.
Level KU untuk Asia Tenggara dan juga Asia mereka.
Mereka bisa kompetitif sehingga mereka bisa menjanjikan.
Renang ini biasanya jadi target semua negara karena banyak bisa dapat emas banyak sekali.
Bisa dapat medali banyak sekali.
Kalau Indonesia target di renang berapa sih?
Kita berapa kejuaraan sih yang diikuti?
Ya, kemarin pas di Kuala Lumpur kita bisa mendapatkan 3 atau 4 sagat.
Terlalu lupa. Tapi yang pasti renang saya katakan dia bolehlah social.
Udah dapat satu dari polo air tuh.
Pasti akan memicu atlet yang lain. Teman-teman.
Balap sepeda kita punya chance, tapi jangan bicara di nomor track.
Itu punya Malaysia.
Kita paling main di BMX karena kita punya sepeda untuk nomor BMX yang sama.
Kemudian Selancar, kita pernah punya Eka Sulaksana, tapi sekarang yang atlet muda kita juga belum tahu juga.
Jadi memang tolok ukurnya juga di sini.
Berarti memang masih katakanlah ini trial error ya.
Maksudnya ada beberapa yang dicoba.
Teman-teman junior ini dicoba.
Dan dilihat di sini performa seperti apa.
Ice skating di hari ini kualifikasi ada atlet kita yang baru umur 10 tahun.
Peringkat ketiga sementara.
Tapi memang ya ini juga olahraga cukup baru.
Karena Filipina tuan rumah biasanya menjadi punya chance cukup besar.
Triathlon ini punya Filipina karena Filipina juga cukup bagus di atlet.
Kemudian bowling Indonesia.
Kita bisa memberikan perlawanan di sana.
Panahan Indonesia cukup bersaing, cukup kompetitif, tapi harus waspada juga.
Saingan terdekatnya siapa Indonesia?
Thailand dan juga Malaysia. Malaysia.
Malaysia memberikan perlawanan cukup bagus.
Tinju. Tinju Indonesia pernah menjadi salah satu negara cukup disegani di SEA Games.
Tapi memang harus diakui tinju sekarang tidak di era tahun 80 90-an. Jadi.
Tapi tinju bisa dapat satu atau dua medali emas itu.
Oke lah ya termasuk ya.
Oke, pencaksilat nih.
Pencak silat kita menggunakan atlet junior.
Kemarin saya tanya ke teman-teman di pencaksilat.
Atlet junior yang mau dipersiapkan untuk pengganti ini. Yang.
Yang kemarin kita bisa mendapatkan 14 emas di Asian Games tidak.
Tidak semuanya tampil di sana.
jadi artinya mereka sudah melakukan regenerasi
Dan kalau pencak silat cukup berprospek karena Indonesia memiliki pelatih-pelatih dan juga mitra tanding yang cukup andal.
Dan juga untuk angkat besi.
Angkat besi Eko Yuli Irawan masih tampil.
Dan dia mengincar emas kelima.
Tapi dia dilapis oleh 5-6 atlet yang punya potensi yang mati junior.
Dan saya melihat potensi mereka juga cukup besar.
Itu tadi beberapa pandangan kira-kira dari mana kita bisa mencuri emas di SEA Games kali ini.
Tapi untuk mengetahui bagaimana kemeriahan pembukaan SEA Games 2019.
Dibuka hari ini, malam hari ini di Filipina.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Manila, Filipina.
Selamat malam Erlangga.
Upacara pembukaannya sedang berlangsung sekarang.
Temanya apa dan bagaimana kemeriahannya?
Ya Erlangga, bagaimana suasana pembukaan
ya selamat malam putri
Selamat malam, Putri.
Saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas dari studio di Jakarta.
Namun bisa saya laporkan bahwa saat ini saya sedang berada di Filipina Arena, tempat berlangsungnya upacara pembukaan SEA Games 2019.
Dan bisa saya gambarkan baru sekitar mungkin setengah jam yang lalu upacara pembukaan SEA Games 2019 ini baru saja usai dilakukan dan.
Kalau misalnya di awal-awal berlangsungnya SEA Games, di awal-awal pertandingan cabang olahraga yang dipertandingkan di SEA Games ini.
Tuan rumah Filipina banyak menuai kritik akan ketidaksiapan mereka sebagai tuan rumah.
Namun tampaknya malam ini tuan rumah Filipina membayar semua itu dengan upacara pembukaan SEA Games 2019 yang berlangsung cukup meriah.
Dan memukau ribuan pengunjung yang memadati Indoor Stadium Philippine Arena di 30 km sebelah utara Manila.
Dan mungkin tadi bisa saya gambarkan sedikit suasana upacara pembukaan tadi berlangsung sangat meriah.
Dan juga berlangsung dalam suasana persahabatan antara bangsa-bangsa Asia Tenggara yang terasa cukup kental.
Dan upacara pembukaan tadi dibuka dengan sejumlah tarian-tarian tradisional yang berasal dari Filipina.
Dan kemudian setelah tarian-tarian tradisional tadi,
Upacara pembukaan dilanjutkan dengan defile dari masing-masing 11 negara.
Kontingen negara peserta SEA Games 2019.
Dan kontingen Merah Putih mendapatkan urutan ketiga setelah kontingen Brunei Darussalam dan Kamboja.
Dan kontingen Merah Putih ini dipimpin oleh pembawa berita ya.
Pembawa bendera merah putih, yaitu atlet polo air putra kita Rizky Mulia.
Yang kemarin baru saja menyumbangkan medali emas pertama bagi kontingen Merah Putih.
Dan dengan 275 atlet dan ofisial yang ikut dalam defile tadi.
Menggunakan sejumlah pakaian adat yang berasal dari sejumlah daerah di Indonesia.
Dan mendapatkan sambutan cukup meriah dari penonton.
Dan yang terakhir tentu saja defile diakhiri oleh kontingen tuan rumah Filipina.
Yang kembali mendapatkan sambutan cukup meriah dari penonton yang memadati Filipina Arena.
Hingga akhirnya Presiden Filipina Rodrigo Duterte menyatakan secara resmi.
Bahwa SEA Games 2019.
Yang ke-30, SEA Games ke-30 tahun 2019 di Filipina ini secara resmi dibuka.
Dan selain tadi rangkaian acara pembukaan tadi juga dimeriahkan oleh artis-artis top Filipina.
Yang menghibur penonton dan juga jangan lupa di awal kontingen ini.
Setiap 11 kontingen yang melakukan defile.
Paling depan ini dikawal oleh 11 ratu kecantikan yang berasal dari Vina.
Yang tentu saja cukup membuat penonton terhibur dengan rangkaian rangkaian acara pembukaan di SEA Games.
Games kali ini, Putri.
Oke, baik. Itu yang paling jadi.
Konsepnya adalah ada ratu kecantikan itu ya konsepnya Filipina.
Erlangga, terima kasih banyak.
Have fun di sana. Terima kasih, Erlangga.
Iya, itu dia.
Tapi memang akhirnya dibuka, tapi sebelumnya memang kita lihat.
Kalau misalnya bisa kita bahas nih, Mas Eko, terkait dengan beberapa drama lah.
Soal yang nggak profesional, ketidaksiapan dan lain sebagainya.
Itu biasa atau gimana?
Sih sebenarnya?
Tampaknya biasa, tapi memang.
Maksudnya penyelenggara pasti begitu?
Dan kita juga mesti melihat latar belakang.
Karena mungkin kesulitan anggaran.
Problemnya pasti di anggaran.
Sehingga kemarin saya juga melihat bagaimana kesemrawutan itu terjadi.
Dan grup di kita punya grup wartawan, grup apa, grup SEA Games.
Itu banyak sekali keluhan mereka.
Dan banyak sekali keluhan dari sampai ID kita pun susah didapat.
Tapi akhirnya bisa satu persatu diselesaikan.
Tapi memang Indonesia ketika menjadi tuan rumah.
Asian Games pun selalu
Kita pasti dia selalu merasa juga ada.
Ada apa lagi nih? Ada apa?
Tapi ternyata Indonesia bisa.
Akhirnya bisa mengatasi itu semua.
Tapi memang ketika SEA Games.
Memang budgetnya memang dibandingkan dengan Asian Games.
Agak berbeda sehingga mungkin Filipina memiliki kendala itu.
Sehingga biasa last minute mereka baru selesaikan.
Lapangan tenis pun baru mau tanding besok.
Lapangan baru-baru selesai kemarin.
Full, jadi artinya selesai jadi.
Artinya kejadian kejadian seperti itu biasa terjadi di Indonesia.
Ataupun juga negara-negara ASEAN.
Hanya ketika main di Thailand biasanya.
Thailand jauh lebih survive, jauh lebih siap.
Sehingga Thailand itu ditunjukkan dengan mereka siap secara panitia.
Mereka siap secara facility.
Itu ditunjukkan dengan prestasi mereka yang konsisten di peringkat.
Kalau nggak satu dua artinya.
Mereka memiliki modal yang cukup baik dari segi prestasi.
Sehingga itu juga terjadi.
Cermin juga bagaimana mempersiapkan sebuah multi event seperti ini.
Itu penyelenggara, bagaimana dengan kita peserta?
Sudahkah maksimal mempersiapkannya?
Berapa lama kita mempersiapkan tim ini?
Indonesia sudah cukup lama, memang 5-6 bulan yang lalu.
Kita sudah mempersiapkan dan melihat bahwa.
SEA Games ini harus diseriusi.
Artinya ketika kita mencanangkan akan mengirimkan atlet muda.
Itu mau tidak mau pasti akan ada proses seleksi, Mbak Putri.
Jadi ada seleksi itu.
Jadi atlet muda pun juga tidak bisa dikirim sembarangan.
Mentang-mentang muda, mentang-mentang umurnya di bawah 20.
Terus main dikirim, tidak.
Karena mesti dilihat kompetitor mereka siapa.
Dikenali kemudian lawan mereka gimana.
Mental dia sudah siap atau belum.
Kemudian bagaimana dia memiliki apa namanya mengatasi.
Karena seorang atlet ketika dikirim ke event multi event seperti ini.
Itu pasti ada mereka problem solvingnya bagaimana.
Itu yang saya melihat.
Itu sudah dilakukan Indonesia.
Tapi ya itu tiba-tiba sudah dipersiapkan, oke, kita sudah hitung peringkat 5.
Terus tadi Pak Jokowi karena mengatakan di kebun raya, di Istana Bogor.
Oke, kita kalau bisa peringkat dua ya sah sah aja presiden.
Mental pressure itu ngetes juga sebenarnya mental dari atlet kita.
Bisa nggak menjawab tantangan itu?
Oke, oke. Kita lihat nanti bagaimana perkembangannya.
Bisakah meraih di posisi dua itu atau tidak?
Mas Eko, terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir di studio.
Dan kita ke informasi.

adanya susu sidak sidik

waktu itu kita ambereudigit
kita juga ubah tulisan untuk operasi chaos yang baru setelah kami juster puj fr safe